Dengan jumlah lebih dari 5.000 kendaraan yang melintas sejak Sabtu dini hari.
Pada Sabtu pagi terlihat antrean kendaraan setelah keluar dari gerbang tol Cileunyi.
Sebanyak 20 petugas kepolisian bersama Dinas Perhubungan tengah melakukan operasi justisi.
Protokol COVID-19 dalam rangka PPKM Mikro bagi kendaraan yang berasal dari luar kota Bandung.
Setelah diberhentikan, pengendara diminta menunjukkan surat hasil tes bahwa dirinya negatif.
Atau tidak terpapar virus COVID-19. Setelah itu, pengendara dapat melanjutkan perjalanan.
Namun bagi yang tidak dapat menunjukkan hasil tes COVID, dipersilakan untuk mengikuti tes antigen secara gratis.
Dan jika tetap menolak untuk melakukan tes, maka pengendara harus memutar balik kendaraannya.
Dan tidak dapat melanjutkan perjalanan.
Hingga pukul 10 siang, tercatat 31 kendaraan memilih untuk putar balik.
Dan 14 pengendara melakukan tes antigen secara gratis.

Bandung agar melengkapi dirinya dengan surat kesehatan yang menunjukkan bahwa dia terbebas dari penyakit COVID-19.
Pengendara yang melakukan tes antigen di Pos Polisi Lalu Lintas Cileunyi, Kabupaten Bandung
Harus melewati penyemprotan disinfektan, mengisi formulir, kemudian baru melakukan tes antigen.
Hasil tes akan keluar dalam waktu 20 menit.
Dengan adanya pemeriksaan seperti ini menurut Akang?
Bagus ya, jadi kita bisa tahu juga kondisi kesehatan kita.
Jadi nanti tidak menularkan ke orang lain ya kalau misalkan.
Diberhentiin terus nunggu waktu lama gitu nggak apa-apa?
Nggak apa-apa sih, lebih bagus gini sih, biar lebih terjaga ya.
Yang melakukan perjalanan dari luar kota Bandung, contoh dari Jakarta.
Bisa ketahuan apakah mereka ini terpapar apa enggak gitu.
Nggak masalah nunggu lama? Enggak.
Selain di Cileunyi, operasi justisi yang berlangsung selama libur Tahun Baru Imlek di Kabupaten Bandung.
Dilakukan juga di dua titik lain, yaitu di Soreang dan Bojong Soang.
Dengan total 300 kendaraan yang putar balik dan 100 pengendara melakukan